Dan sudah ada Muhammad Faris Isnaini, warga Indonesia di Amsterdam, Belanda.
Faris, tahun ini kan puasa di Belanda masuk di musim panas ya.
Seperti apa sih tantangannya berpuasa di Belanda?
Sebenarnya kalau di sini tantangannya sih nggak terlalu berat untuk jalanin puasanya.
Yang berat itu sebenarnya jaga mata kali ya di sini.
Karena kalau bulan puasa di sini kan musim panas.
Orang berpakaiannya juga memang lumayan bebas.
Sisanya sih mungkin nggak terlalu terasa karena cuaca di sini nggak ada polusi dan lain-lain. Gitu.
Oke, kalau harus jaga mata, apakah ketika aktivitas di siang hari ini kan
Juga toko-toko makanan selalu buka di sana ya.
Berarti ketika Anda berbuka puasa, apakah banyak juga toko makanan yang buka?
Tapi khusus makanan halal begitu?
Di sini kebetulan selama bulan Ramadan.
Toko-toko makanan halal terutama mereka tutup lebih cepat.
Sekitar setengah jam sebelum jam berbuka, toko-toko udah tutup.
Jadi biasanya memang kita udah siapin dulu buka puasa di rumah.
Atau ambil contoh misal.
Warga Indonesia banyak yang buka puasa di Masjid Indonesia di Amsterdam.
Oke, berbicara mengenai masyarakat Indonesia yang ada di Belanda begitu kan.
Kalau tadi kita mendengar liputan sebelumnya itu,
Salah satunya juga dari pendatang dari Maluku banyak seperti itu.
Apakah dengan mungkin banyaknya juga masyarakat Muslim yang ada di Belanda?
Berdasarkan dari yang berasal dari negara Indonesia ini.
Ada tradisi tertentu begitu yang dilakukan WNI di Belanda dalam rangka bulan Ramadan ini, Faris?
Sebenarnya kalau di sini nggak terlalu seheboh di Indonesia suasananya.
Paling yang kita lakuin ya tradisinya kita buka puasa bersama.
Atau di KBRI mereka setiap hari Jumat malam mengadakan buka puasa bersama.
Sisanya sih lebih kebanyakan buka puasa bersamanya di Masjid Indonesia gitu, Mas.
Kemudian ini kan tinggal beberapa hari nih menjelang Lebaran.
Apa kegiatan yang akan dilakukan?
Mungkin sudah ada undangan dari KBRI di sana untuk datang, kemudian ada acara juga.
Seperti apa, Faris?
Sholat Idnya sudah ada undangan juga di Masjid Indonesia.
Biasanya kalau nggak salah di Belanda ini ada beberapa, tapi nggak lebih dari 5 masjid.
Lalu dari pihak KBRI juga Pak Dubes sudah menyebarkan undangan seluruh warga Indonesia bahwa beliau akan open house.
Jadi dari siang sampai sore biasanya akan ramah tamah di rumah Pak Dubes.
Seperti itu, Mas Mbak.
Baik, selama menjalankan ibadah Ramadan di sana, apa yang paling Anda rindukan dari makanan Indonesia?
Makanan sate Padang kali ya. Waduh. Sisanya.
Suasananya sih yang kurang dapat karena di sini nggak ada suara azan dan lain-lain.
Itu yang paling dirinduin sih sebenarnya.
Tapi kalau di Masjid Indonesia itu menu-menu makanan yang berasal dari Nusantara itu selalu disediakan nggak?
Dan bagaimana juga untuk berbelanja mungkin mencari bahan makanan atau bahan bumbunya begitu susah nggak didapatkan? Bahan
Di sini kebetulan orang Indonesia memang yang udah menjadi warga negara Belanda pun banyak sekali.
Dan toko-toko halal pun banyak biasanya oleh warga Turki yang menjual.
Jadi untuk bumbu nggak terlalu susah.
Cuma untuk makanan yang selalu nggak pernah ada di setiap occasion itu adalah sate Padang.
Jadi itu doang yang paling.
Sate Padang nggak ada ya.
Kayak rendang, mau sate ayam dan lain-lain, semuanya selalu ada di mana aja, itu gampang banget dicari.
Itu bisa jadi peluang bisnis Anda loh, buka toko sate Padang di sana.
Karena ternyata banyak WNI yang mencari sate Padang karena nggak ada di masjid-masjid.
Termasuk Faris sendiri.
Kalaupun nggak laku bisa makan sendiri gitu.
Faris, tapi bagaimana dengan respon masyarakat lokal atau mungkin teman-teman pelajar begitu yang masyarakat lokal di sana ketika tahu misalnya diajakin makan siang nih.
Tapi Faris bilang Faris puasa.
Mereka seperti apa, Faris?
Mereka di sini alhamdulillahnya sangat menghargai umat Muslim.
Begitu kita bilang kita puasa, justru yang ditunjukkan adalah rasa ingin tahu mereka gitu.
Gimana caranya bisa puasa dari jam 3 pagi sampai jam 10 malam?
Apa yang dilakukan itu untuk minum berapa banyak gelas air misal di tengah malam.
Dan mereka biasanya langsung stop untuk makan di depan kita.
Jadi mereka menyesuaikan, malah kadang mereka juga ikut.
Misal mereka seharian bareng kita, mereka ikut puasa seharian bareng kita gitu.
Baik, berarti kan ini salah satu puasa terpanjang yang Anda lakukan di sana.
Apalagi pas pada musim panas seperti ini.
Ini seperti apa strateginya?
Sahur di jam berapa?
Terus kemudian kalau kemarin di Finlandia ada yang hanya cuma makan sekali sehari.
Anda sendiri menjalankan ibadah puasa di sana seperti apa sih pembagian waktunya, Faris?
Jangan-jangan minumnya bukan 2 liter lagi tapi 10 liter air minum.
Jadi memang di sini kan buka puasa jam 10 malam.
Malam. Lalu imsak sekitar jam 3 pagi.
Biasanya kita ngakalinnya dari jam 10 itu sampai jam 3 pagi kita nggak tidur.
Jadi buka puasa, makan besar, habis itu diselingin dengan makan-makan kecil sampai jam 3.
Jam 3 lanjut sholat subuh, baru kita tidur.
Jadi tidurnya itu berapa jam di sana?
Mengganggu aktivitas nggak?
Enggak sih, Mbak, kebetulan.
Karena memang di sini kan aktivitas, kebetulan saya sendiri mahasiswa PhD.
Jadi datang ke kantor, kantor itu mulai jam 9 pagi.
Jadi bisa tidur dari jam 3.30 sampai jam 7 biasanya atau 7.30 pagi.
Habis itu mulai beraktivitas lagi.
Oh ya Faris, satu lagi nih ya, saya mau bertanya juga.
Saya penasaran, ngabuburitnya masyarakat Indonesia menjelang berbuka di sana seperti apa?
Apa yang dilakukan biasanya?
Nggak ada yang spesial sih sebenarnya, Mas.
Karena di sini matahari kan baru hilang jam 10 malam.
Jadi banyak yang masih beraktivitas kalau mahasiswa Indonesia.
Ada beberapa juga yang mereka ikut kerja part time.
Jadi kerja partai sambil nunggu buka puasa atau biasanya sekedar kumpul-kumpul sama teman-teman ngobrol-ngobrol aja di flat, seperti itu sih paling.
Oke, Faris, terima kasih banyak sudah ngobrol-ngobrol bersama kami di CNN Indonesia Connected Ramadan.
Selamat berpuasa di sana ya.
Salam untuk teman teman Indonesia di sana.